Sementara itu sekitar 50-an perempuan bercadar menggelar aksi di Manado, Sulawesi Utara.
Dalam aksi yang digelar beberapa hari setelah serangan bom bunuh diri di Surabaya itu,
Mereka membawa tulisan.
Peluk aku jika kamu merasa aman dengan keberadaanku.
Dalam aksi tanpa orasi itu, mereka meminta warga Manado tidak takut muslimah bercadar.
Mereka menyatakan mereka juga anti teroris.
Aksi ini disambut warga Manado dengan mendatangi dan memeluk pendemo.
Sambutan juga diberikan warga non-muslim.
Terima kasih buat semuanya yang sudah peduli sama pakaian cadar.
Yang peduli sama umat muslim, yang peduli sama kita.
Bahwasanya sebenarnya cadar ini, pakaian ini adalah bukan identitas sebagai orang teroris.
Tapi ini adalah keyakinan kita bahwa cadar ini sebagai tauhidnya kita.
Kita menghindari mata-mata jahil yang akan melihat.